Ya, Anda kembali di Money Report. Kali ini kita akan membahas mengenai neraca pembayaran Indonesia triwulan 2 tahun 2000.
Namun sebelum kita memasuki perbincangan ini, kita lihat tayangan berikut ini.
Bank Indonesia pada tanggal 15 Agustus 2014 telah merilis statistik neraca pembayaran Indonesia triwulan kedua tahun 2014.
Rilis data tersebut menunjukkan surplus NPI meningkat dari 2,1 miliar US dollar pada triwulan sebelumnya menjadi 4,3 miliar US dollar pada triwulan kedua tahun 2000.
Hal ini ditunjang oleh transaksi modal dan finansial yang mencatat peningkatan surplus yang signifikan, sehingga dapat membiayai sepenuhnya defisit transaksi berjalan yang melebar sesuai pola musimannya.
Sejalan dengan peningkatan surplus NPI triwulan kedua,
Tahun 2014 tersebut, posisi cadangan devisa meningkat dari 102,6 miliar US dollar pada akhir triwulan pertama 2014 menjadi 107,7 miliar US dollar pada akhir triwulan kedua 2014.
Jumlah cadangan devisa ini cukup untuk membiayai kebutuhan pembayaran impor dan utang luar negeri pemerintah selama 6,1 bulan dan berada di atas standar kecukupan internasional.
Perbaikan kinerja NPI terus berlanjut.
Sehingga pada Juli 2014 posisi cadangan devisa kembali meningkat menjadi 110,5 miliar US dollar.
Ya, untuk membahas mengenai neraca pembayaran Indonesia triwulan 2 tahun 2014, kali ini saya sudah bersama dengan Bapak Endi Dwi Cahyono, Direktur Departemen Statistik Bank Indonesia.
Terima kasih Pak Hendy telah hadir bersama kami dalam Money Report.
Pak Endi, ini kalau kita membahas mengenai perkembangan neraca pembayaran Indonesia atau NPI.
Nah, ini bagaimana sebenarnya kinerja
Dari NPI ini untuk triwulan 2 di tahun 2014.
Ya, kalau kita lihat secara keseluruhan ya, NPI di Q2 2014 itu menunjukkan kinerja yang bagus ya.
Secara keseluruhan terjadi surplus sebesar 4,3 miliar.
Jadi ini saya kira suatu peningkatan yang luar biasa karena kalau kita ingat di Q1 itu surplusnya hanya 2,1 miliar.
Bahkan kalau dibandingkan dengan Q2 2013 itu malah defisit 2,5 miliar.
Jadi apa yang kita capai di G2 ini saya kira suatu yang patut kita syukuri gitu ya.
Dengan surplus 4,3 miliar, maka cadangan devisa kita juga naik tentunya ya.
Kalau di akhir Q1 di bulan Maret akhir itu posisinya 102,5 miliar, di Q2 ini kemudian di Juni itu naik menjadi 107,7 miliar.
Dengan cadangan devisa sebesar itu, maka itu bisa membiayai kebutuhan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah itu sekitar 6,1 bulan.
Jadi ini jauh lebih cukup dibandingkan dengan standar internasional yang hanya 3 bulan. Jadi.
Nah, ini kan berarti kalau dikatakan tadi kinerja NPI yang triwulan 2 di triwulan 2 di tahun 2014 ini kalau dilihat mengalami perbaikan dibandingkan dengan triwulan sebelumnya.
4,3. Nah, ini kan kalau dilihat, tapi mengapa untuk defisit transaksi berjalan kita katakan meningkat di periode ini?
Ya, memang sesuai pola musimannya ya, memang Q2 itu selalu defisitnya lebih besar.
Dari transaksi berjalan di Q2 itu defisit sekitar 9,1 miliar.
Tetapi sebetulnya kalau dibandingkan dengan Q2 2013 itu sudah membaik.
2013 itu 10 miliar defisitnya, 10,1 ya.
Jadi ada perbaikan sekitar 1 miliar.
Jadi kalau dibandingkan dengan Q1 2014 itu memang meningkat.
Tetapi kalau dibandingkan dengan tahun yang lalu itu membaik.
Perbaikannya ini tentu tidak terlepas dari kebijakan Bank Indonesia ya yang sejak Q3 2013 yang lalu.
Kebijakan pengetatan sehingga kemudian kita lihat impor itu sudah mulai menurun.
Apakah mungkin impor juga atau apa sehingga akhirnya menyebabkan bahwa tahun ini atau triwulan kedua 2014 ini kita jadinya berbalik menjadi defisit.
Sementara pada triwulan pertama ya ini mencatatkan surplus sebenarnya.
Iya, jadi kebijakan BI itu kan hanya mempengaruhi non migas ya.
Jadi non migasnya memang membaik.
Yang kemudian defisitnya membesar.
Jadi surplus non migas ini memang mencatat 2,4 miliar ya.
Itu karena ekspornya kita memang naik, Mbak.
Ekspor naik 1% ya di Q2 ini.
Tetapi impornya naiknya lebih besar.
Jadi ini memang pola sistemnya seperti itu.
Ekonomi di Q2 itu kan tumbuh mulai mulai.
Apalagi di G2 itu menjelang puasa ya.
Kalau Q1 kan ekonomi belum bergerak, belum tumbuh ya.
Jadi anggaran pemerintah belum turun.
Kemudian swasta itu juga masih mencari pasar.
Biasanya masih negosiasi kontrak.
Nah, Q2 mulai ekonomi mulai menggeliat.
Nah, oleh karena itu kemudian impor naik pesat 12%.
Tidak bisa mengimbangi kenaikan impor.
Sehingga di surplus di barangnya.
Surplus di neraca non migasnya itu kemudian menurun.
Tetapi sementara migas itu sebaliknya.
Migas itu ekspornya turun gitu ya.
Tapi impornya malah naik. Nah, impornya.
Nah, ini yang menyebabkan kemudian barang di neraca barang itu kita mengalami defisit setengah miliar.
Bagaimana dengan mungkin pola musiman yang terjadi di neraca jasa, Pak Denny ini?
Kalau jasa itu kan tergantung kepada freight, Mbak.
Jadi yang komponen yang dominan itu di freight ya, pengapalan.
Freight itu tergantung dari impor.
Kalau impornya naik tinggi, maka jasa pengapalannya juga naik tinggi.
Nah, itu yang menyebabkan defisit di jasa itu kan mencapai 2,9.
Itu disumbang oleh jasa, itu utamanya memang karena freight itu.
Yang kedua itu juga ada kaitannya dengan ini travel.
Jadi di Q2 itu jumlah orang Indonesia yang bepergian ke luar negeri itu meningkat.
Di Q2 itu 2,02 juta.
Jadi itu sebagian besar memang umroh.
Kemudian ada yang perjalanan bisnis.
Tetapi juga ada yang bepergian.
Anak-anak sekolah aja sekarang kan liburannya pada keluar negeri, Pak ya. Ya.
Ini yang juga kita cermati yang menyebabkan kemudian neraca jasanya kemudian menjadi defisit.
Usai jeda dan pemirsa, Money Report masih akan kembali sesaat lagi.